Jakarta tengah bersiap untuk menyambut pesta olahraga se-Asia pada 18 Agustus 2018 mendatang.
Sejumlah fasilitas umum dibenahi untuk mempercantik dan juga memberikan kenyamanan bagi warga.
Tamu negara dan juga wisatawan yang akan meramaikan Asian Games 2018.
Di kawasan Monumen Nasional Jakarta, trotoar bagi para pejalan kaki diwarnai untuk memberikan tampilan baru.
Menjelang perhelatan Asian Games 2018, Ibu Kota Jakarta tengah berbenah mempercantik diri.
Selain renovasi gelanggang olahraga untuk pertandingan cabang olahraga, sejumlah fasilitas umum juga turut dibenahi.
Salah satunya pedestrian atau trotoar bagi pejalan kaki.
Di kawasan Monumen Nasional Jakarta Pusat, ada separator dan trotoar yang dicat warna-warni.
Trotoar mulai dicat Senin kemarin oleh ratusan petugas
Sarana dan Sarana Umum atau PPSU dari 44 kelurahan di DKI Jakarta.
Sementara, trotoar yang ada di sepanjang Jalan Medan Merdeka Barat sudah terlihat rapi.
Saya dari warna baru dan dibuat konsep seperti ini bagus sih.
Warnanya cerah, bikin semangat.
Cuman ada kurangnya sedikit lah mungkin jalur-jalur khusus sepedanya.
Atau mungkin apa namanya lebih diutamakan.
Apa ya, kayak ya jalur sepeda itulah.
Mungkin bisa ditambahin buat apa yang kayak yang buat naik apa naik sepeda ya disabilitas.
Kayak gitu bisa ditambahin.
Terus juga misalkan ini kan masih ada yang kayak bunga-bunganya belum terlalu terawat.
Jadi bisa kali ditambahin jadi lebih indah gitu.
Trotoar yang sudah dilengkapi besi melingkar dan sudut kemiringan ram kurang dari 40 derajat ini.
Diperuntukkan bagi pengguna.
Jalanan dengan lebar sekitar 5 meter ini sudah dipenuhi oleh beberapa tanaman.
Ataupun pepohonan rindang untuk memberikan keteduhan bagi pejalan kaki.
Hanya saja masih ada yang dirasa kurang, yaitu ketiadaannya jalur khusus pesepeda.
Di sebelah kiri yang seharusnya dilakukan seperti di Jalan Asia Afrika.
Dan juga jalan bagi kaum disabilitas ataupun difabel.
Yang mana itu harusnya ada di sejumlah trotoar yang ada di ibu kota.
Kita tunggu Pemprov DKI Jakarta dan juga Kementerian Pekerjaan Umum.
Untuk dapat melengkapi fasilitas itu.
Supaya warga Jakarta bisa merasa lebih nyaman.
Dan juga tamu-tamu negara melihat Indonesia ataupun Jakarta lebih cantik.
Albi Pratama, Jakarta.